Ketua Tim Pengacara Rizieq Shihab menyampaikan 29 pertanyaan yang disampaikan penyidik dan semuanya membahas tentang sejarah Pancasila.
Selain informasi tadi, kami juga hadirkan dengan informasi lainnya dari tanah air dan mancanegara.
Saya Ratu Nabila melanjutkan CNN Indonesia Newsroom.
Rizik Syihab datang memenuhi panggilan Polda Jawa Barat.
Rizik Syihab tiba sekitar pukul 9 pagi hadir untuk menjalani pemeriksaan kasus penghinaan lambang negara.
Sebelumnya Rizik mangkir dari dua panggilan penyidik Polda Jawa Barat untuk diperiksa sebagai tersangka.
Panggilan pertama dilayangkan pada 7 Februari 2017, namun Rizieq tidak datang dengan alasan kelelahan.
Di panggilan kedua pada 10 Februari, Rizik kembali tidak hadir dengan alasan menjaga kondusivitas jelang Pilkada DKI Jakarta.
Nah, ini tesis tentang, kita terbalik, perhatikan tentang pengaruh Pancasila terhadap penerapan syariat Islam di Indonesia. Dalam pemeriksaan, Rizieq Shihab berencana memberikan tesisnya kepada penyidik Polda Jawa Barat mengenai pengaruh Pancasila terhadap penerapan syariat Islam di Indonesia. Hari ini saya dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini saya datang memenuhi panggilan dari penyidik di Polda Jabar untuk melanjutkan pemeriksaan dan mudah-mudahan pemeriksaan ini berjalan lancar. Sekaligus hari ini saya bawa tesis yang akan saya serahkan kepada penyidik. Nah, ini tesis tentang, kita terbalik, nah, perhatikan tentang pengaruh Pancasila terhadap penerapan syariat Islam di Indonesia. Ketua Tim Pengacara tersangka dugaan penodaan Pancasila dan pencemaran nama baik Soekarno.

Rizik Syihab. Apa saja materi yang diberikan dan menurut informasi ada
Rizik Syihab menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut? Selamat sore Ratu, sejak dua kali mangkir dari pemanggilan penyidik Polda Jawa Barat.
Hari ini pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab mendatangi Direktorat Reserse Kriminal Umum di Polda Jawa Barat pukul 9 pagi tadi, didampingi beberapa tim dari kuasa hukumnya. Betul sekali, Ratu.
Rizik Sihab menjawab sedikitnya 29 pertanyaan yang diajukan oleh tim penyidik dari Polda Jawa Barat. Ke-29 pertanyaan tersebut semuanya meliputi tentang Pancasila.
Sejarah Pancasila. Rizik Sihab hari ini kooperatif sesuai dengan harapan dari tim penyidik Polda Jawa Barat sendiri. Dan
Rizik Sihab mendatangi Polda Jawa Barat seperti halnya dikatakan.
Dirinya pada saat aksi 112 yang berlangsung beberapa hari kemarin. Dan setelah menjalani pemeriksaan, Kabid Humas Polda Jawa Barat juga tadi menyampaikan.
Informasi bahwa di dalam ruang sidang, maksud kami ruang pemeriksaan, dipasang beberapa kamera sebagai alat bukti bahwa.
Hari ini Rizieq Shihab mendatangi Polda Jawa Barat. Dan Ratu, kameramen bisa melihat ke suasana belakang saya bahwa saat ini Rizieq Shihab sebagai pemimpin dari Front Pembela Islam sekitar
Pukul 17.38 waktu Indonesia Barat tadi keluar dari Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat. Dan Rizieq Shihab langsung memberikan hasil ataupun statement yang
Baru saja didapatkan saat pemberian kesaksian di Polda Jawa Barat. Dan saat ini memang masih berlangsung. Rizieq Shihab menjelaskan bahwa dirinya kooperatif begitu mengikuti pemeriksaan yang dilakukan di Polda Jawa Barat sendiri.
Dan menyinggung juga mengenai Pancasila bahwa hukum-hukum Islam juga harus maksud kami harus hukum-hukum Islam harus sesuai dengan adanya Pancasila. Dan hal ini juga Rizieq Shihab juga mengatakan bahwa Pancasila tidak bertentangan dengan syariat Islam. Begitu, Ratu. Ya, Zailul Haq, selain Rizieq Shihab ini menyatakan apa saja yang kemudian dipertanyakan.

dan tidak ada masa yang mendatangi polda jawa barat
Pengamanan apa pun, hanya saja dikerahkan beberapa kendaraan roda 2 trail dan juga ambulans di lapangan Polda Jawa Barat. Dan tidak ada massa yang mendatangi Polda Jawa Barat. Masih berlangsung, Rizieq Shihab saat ini masih berlangsung memberikan statementnya kepada para wartawan, begitu Ratu.
Dan memang jika kita berbicara pra peradilan, kami belum mendapatkan informasi resmi kapan pra peradilan sendiri akan dilakukan.
Namun menurut tim dari kuasa hukumnya, pra peradilan memang akan dilakukan, namun saat ini masih menunggu keputusan dari FPI pusat.
Kapan waktunya kita masih tunggu begitu, Ratu.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Zayul Haq dari Bandung, Jawa Barat.